Calon Gubernur petahana DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengunjungi Pademangan, Jakarta Utara.
Sebagai rangkaian acara kampanye pada hari Jumat sore.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka atas kasus dugaan penodaan agama,
Warga tetap antusias menyambut Ahok.
Bahkan petugas keamanan sempat kewalahan karena banyaknya warga Pademangan yang membanjiri lokasi kampanye.
Selama di Pademangan, Ahok enggan berkomentar mengenai kasusnya.
Dan memilih untuk memaparkan kesuksesannya saat menjabat sebagai gubernur.
Mulai dari berkurangnya banjir di wilayah Pademangan, Ancol,
Pembangunan ruang terpadu publik ramah anak di Jakarta Utara.
Hingga perluasan jaminan kesehatan bagi seluruh warga Jakarta.
Dia dudukin tanah negara yang baru atau PPK Kemayoran.
Maka kita harus numpang RT RW tempat lain.
Jadi tetap harus dapat. Jadi nggak ada alasan nggak dapat.
Itu sebagian justru dia sengaja nggak mau dapat alasan nggak ada RT RW.
Karena dia nggak mau pakai alamat.